Tapi tenanglah keponakanku.
Kamu jangan bersedih.
Gua akan menasehatinya.
Tidak berbuat seperti ini lagi.
Tidak usah uang.
Itu sama sekali tidak penting kepadaku.
Yang lebih penting sekarang.
Adalah melenyapkan pokok masalah.
Sentuh tangan istrimu.
Jangan sentuh aku, Kakang.
Aku tidak ingin kau mati.
Kamu pikir aku sanggup melihatmu mati?
Aku mencintaimu.
kamu akan menyesal
Akan bertemu lagi. Kita akan bertemu.
Nimas Tirtawati.
Penantianku tidak sia-sia.
Dewata mengabulkan permintaanku.
Kamu tidak boleh mati!
Bertahanlah Anggraini!
Aku akan menyelamatkanmu.
Dengan menggunakan jurus tunggal panangan.
Yang diajarkan oleh Paman Pendekar Buntu.
Jurus-jurusku jadi tidak dikenali oleh mereka.
Dia pasti akan murka.
Karena aku menyerangnya dari belakang.
Cakradewa sama sekali mengabaikan aku.
Dia benar-benar sudah tidak waras.
Ini kesempatan aku untuk menghabisinya.
Bersiaplah kau untuk mati.
Dia dalam bahaya.
Aku harus segera menyelesaikan pertarungan ini.
Lihatlah Cakra Dewa.
Dia tidak sadar kalau ada yang akan menghabisi dia dari belakang.
Sangat tidak elok.
Menyerang musuh dari belakang.
Dia mata-mata yang tertangkap semalam.
Mata-mata dari mana?
Aku mengenali jurus-jurus yang ia miliki.
Jurus-jurus itu hanya dimiliki dari keluarga Pajajaran.
Jangan sampai dia membocorkan bahwa Pajajaran sebenarnya tidak pernah berpihak ke Karangkendang.
Kenapa dengan pipimu, Raden?
Pipiku ditampar. Oh, ya. Aku yakin yang
Keponakanku.
Hajar dia. Bukan Yunda Rara.
Santang yang menamparku. Tapi
Jagat Dewa Batara. Kenapa Nanda Prabu Surawisesa lakukan semua ini kepadamu, keponakanku?
Aku tidak menyangka Nanda Prabu Surawisesa begitu tega kepadamu.
Tapi tenanglah keponakanku. Kamu jangan bersedih. Nanti gua akan menasihatinya agar dia tidak.
Berbuat seperti ini lagi kepadamu, keponakanku. Tenanglah. Tidak usah, Uwa. Itu sama sekali tidak.
Penting kepadaku. Yang lebih penting sekarang adalah melenyapkan pokok mas.
Masalah semua itu, yaitu Yunda Rara Santang.
Aku setuju denganmu, keponakanku.
Jujur, Raden, gua juga masih sakit hati.
Akibat ungkapan-ungkapan kata-katanya Rara Santang kepada uamu yang telah mengungkit-ungkit dosa.
Masa lalu uak tercintamu ini. Hingga dia berkata kalau uakmu ini sangat pantas kalau dihukum mati.